Dan yang kamu lihat hanya bayangan semu saja.
Bisa dikalahkan.
Dengan keyakinan kamu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kamu bisa mengalahkannya, Bidara.
Kamu pasti sudah binasa.
Anak cucumu yang akan merasakan.
Hutan apa ini?
Hawa kejahatannya begitu gelap.
Bangkitnya kamu dari kematian hanya membuat kerusakan di muka bumi ini, Lampir.
Menyerahlah kamu, Lampir. Hentikan kejahatanmu sebelum Allah sendiri yang akan menghukum kamu.
Ngomong asal mangap, bahkan Tuhanmu sendiri takkan bisa menghukumku.
Hanya iblislah yang sombong. Dan kamulah jelmaan dari iblis itu yang harus segera dimusnahkan.
Lampir. Jadi dia yang bernama Mak Lampir.
Bidara, ular raksasa itu hanya tipuan iblis.
Dan yang kamu lihat hanya.
Jangan sembuh saja bisa dikalahkan.
Dengan keyakinan kamu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamu bisa mengalahkannya, Bidara.
Di sinilah Kanjeng Guru.
Kiai Ageng Prayogo menguburkan Mak Lampir.
Peti inilah yang sudah mengurung Lampir selama 100.
Kedua orang itu adalah Tuan Belanda yang sudah.
Berhasil diperdaya Lampir, sehingga Mak Lampir bangkit dari kematian.
Malam.

Dengan satu tujuan.
Hasratnya untuk membunuh Kanjeng Guru Kiai Ageng Prayogo.
Dan semua keturunannya.
Dan kamu Bidara.
Kamu yang harus bisa menghentikan kejahatannya Lampir.
Sendika dawuh, Guru.
Amanat guru akan saya laksanakan sebaik-baiknya. Guru?
Bukan sekedar mimpi.
Ini amanat guru yang harus aku tunaikan.
Meka.
Aku harus mengetik.
Kang.
Kejahatan Mak Lampir.
Dan aku harus melindungi anak keturunan.

Kanjeng Guru Ki Ageng Prayogo.
Aku datang untuk membalaskan dendamku padamu.